Gue bawa tuh Mira sama dua anaknya ke rumah lo.
Eh, lu denger ya?
Nih, buka aja.
Kamu seneng gak, Indah?
Makasih ya, Kak Gilang.
Kak Gilang baik banget.
Indah jadi berasa punya kakak dua yang baik.
Iya, Kak Gilang juga seneng kok.
Kak Gilang punya kakak dan adik kayak Kak Ilham dan Indah.
Dah, makan dong.
makasih ya kak gilang
Saya coba telepon lagi ya, Pak.
Kenapa Mas gak angkat telepon aku?
Ahi ahi lah.
Gue punya motor laki begini nih. Ini.
Emang si Dhani doang bisa bergaya.
Pegang-pegang aja.
Tangan lu tuh pakai cincin, pakai arloji.
Gue baru beli.
Harganya mahal ya?
Pakai nanya lagi, udah jelas mahal lo.
Ya iya, gua mau nyampe beli begini.
Kok banyak transferan atas nama
Ferdie.
Pak Jarwo mungkin ya?
Kok Mas Yuda transfernya banyak banget?
Dia kan baru kerja beberapa hari.

Kalau dia semakin dalam memasuki kehidupan rumah tanggaku bersama Rianti.
Bisa hancur semuanya.
Aku harus cari cara.
Supaya Rianti nggak berteman lagi sama Mira.
Orang yang pernah lu jeblosin ke dalam penjara.
Selalu itu-itu aja yang lu omongin sama gua.
Gue udah gak akan transfer apa-apa lagi sama lo.
Karena selama ini.
Gua kasih lu duit, lu nggak ada aksi.
Lu belum juga menyingkirkan Mira kan?
Si Mira itu pasti gua singkirin.
Yang penting kan syaratnya.
Lu bisa menuhin apa yang gua minta.
Nggak, gua nggak akan nurutin apa mau lu.
Sebelum lu bisa nyingkirin Mira dan anak-anaknya dari sini.

Gue bawa tuh Mira sama dua anaknya ke rumah lu.

Eh, lu denger ya?
Itu inget gak sih klien yang dulu tuh?
Aku kesel banget sama dia.
Ya, terpaksa aku ancam-ancam dia.

Kalau ada yang ngancem kamu, kamu harus lapor polisi.
Ini sebentar lagi nih sebenarnya aku mau lapor polisi.

Wah, gak apa-apa.
Gini Mas, aku baru terima rekening koran perusahaan bulan

Pengeluaran.
Aku harus kasih alasan apa?
Ke Rianti supaya dia nggak curiga ya?
Masalah itu memang aku mau bicarakan sama kamu di rumah.
Kebetulan aku lagi ada meeting.
Ada tamu perwakilan dari Korea.
Nanti aku hubungin.
Atau kita ngobrol di rumah.
Kamu sebaiknya nggak di sini, Mas.
aku gak mau
aku gak mau ada masalah
Ada masalah dengan Mas Yuda.
Aku ke sini bukan untuk ketemu sama kamu, Rianti.
Aku kangen sama anak aku.
Gilang di sekolah, Mas. Iya.
Aku tahu dia di sekolah.
Tapi di sekolah yang mana ya justru itu yang aku nggak tahu.
Aku ke sekolahnya tadi.
Ternyata sudah 2 tahun dia pindah ke sekolah yang baru.
kenapa kamu gak kasih tau ke aku dia pindah ke sekolah
Sejak kapan kamu peduli dengan Gilang, Mas?
Bukannya kamu selalu sibuk dengan kerjaan kamu?
Kita gak usah bahas.
sekolah rasanya banyak sebelum ini
bukannya kamu selalu sibuk dengan kerjaan kamu